Ada tiga bakal pasangan calon presiden wakil presiden yang sudah didaftarkan oleh gabungan partai.
Nah, kemarin juga hari terakhir, maka kemudian hari ini adalah hari terakhir untuk pemeriksaan kesehatan bagi bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yaitu nanti akan dilakukan pemeriksaan terhadap bakal calon presiden Bapak Prabowo Subianto dan bakal calon wakil presiden Mas Gibran.
Rangkaian pemeriksaan yang telah dilakukan terhadap tiga bakal pasangan calon rencana.
Hari Jumat besok ya, tanggal 27 Oktober 2023 sekitar jam 14 siang.